Teman dubes ASEAN itu sampai, kok kamu bisa ngundang orang lokal? Ya saya nggak ceritakan ya clue saya, tapi ya saya banyak pendekatan-pendekatan, catatan.
Tapi karena kebutuhan, mau nggak mau saya booster.
Lebih dari setahun yang lalu, dan itu akan menjadi pertama kalinya.
mulai dengan sesuatu yang berfungsi untuk anda dan membangun dari sana
Nah, di situ ada holding period uang itu yang dihitung oleh si pembeli tersebut.
Iya. Berarti lu background keluarga juga gak ada yang basket ya?
Agar kejadian seperti ini bisa diantisipasi.
Itu kan salah satunya kenapa eksklusif dalam beragama itu.
Jadi dilihat dari sisi hukum.
Maksudnya kita butuh ini ging.
Nah, setelah melakukan penyisiran beberapa jam, satu tim evakuator ini akhirnya menemukan korban dengan jenis kelamin laki-laki.
Nobody knew what was happening. I
Monik lahir di sini adalah pasti ada alasannya.
Ini perhatiin lu di sisi akademiknya atau dari basketnya sih?
Kayak kakak kan berarti ngambil hukum kan salah satu pilihan yang cukup berat juga ya. Jangan juga anak basket yang istilahnya mau ngambil yang ribet gitu kan.